Ya, mulai terkikisnya rasa nasionalisme di kalangan muda dikhawatirkan berdampak buruk pada persatuan dan kesatuan bangsa.
Padahal peran generasi muda sangat dibutuhkan untuk meneruskan pembangunan negara.
Nah, untuk itu perlu pendidikan dan pembinaan karakter manusia yang mampu berkarya.
Insight kali ini membahas nasionalisme di kalangan khususnya generasi muda.
Serta mewujudkan cinta tanah air di mana pun berada dengan cara apa pun.
Bersama saya, Desi Anwar.
Mempertahankan rasa cinta tanah air dan nasionalisme menjadi tantangan tersendiri bagi generasi muda Indonesia saat ini.
Dengan pengaruh globalisasi dan perkembangan teknologi, budaya asing menjadi mudah masuk sehingga tidak jarang menyebabkan hilangnya jati diri bangsa.
Survei nilai-nilai kebangsaan tahun 2015 yang dilakukan Badan Pusat Statistik menyatakan.
dari seratus orang yang berada di dalam negara ini berapa banyak yang berada di dalam negara ini

18 orang yang tidak tahu judul lagu kebangsaan Republik Indonesia.
Dan 24 orang dari 100 orang di Indonesia tidak hafal sila-sila Pancasila.
Sementara itu, Lingkaran Survei Indonesia merilis hasil survei tentang ideologi Pancasila.
Hasilnya, dalam 13 tahun, terdapat penurunan masyarakat yang pro Pancasila.
Yakni pada 2005, warga Indonesia yang pro Pancasila sebesar 85,9.
Yang bisa memecah belah persatuan bangsa.
Semangat nasionalisme dapat berkobar dengan beragam cara.
Dan salah satunya adalah melalui.
Nah, jika komposer kawakan Indonesia Addie MS membakar semangat nasionalisme.
Dari lagu-lagu perjuangan dan daerah sutradara muda kita Livi Zheng.
Melakukannya melalui lensa kamera.
Nah, lalu seperti apa bukti cinta mereka terhadap tanah air?
Dan apa saja ya tantangannya dalam menyebarkan semangat nasionalisme di zaman ini?
Saya sudah ditemani oleh Adi MS dan Livi Zheng langsung dari studio Insight kali ini.
Dan juga Livi.
Dengan kemarin ya simfoninya, harmoni bangsa dan lain sebagainya.
Selalu Adi ini bisa diandalkan untuk mengobarkan ya, membakar semangat nasionalisme kita.
Dan juga Livi Zheng, walaupun sekarang tinggalnya nun jauh di sana.
Tapi semangatnya untuk membuat Indonesia itu lebih dikenal lagi.
Khususnya di khalayak Amerika Serikat.
Itu kita ikuti terus perjalanannya Livi.
Tapi ini masih.
Semangat nasionalisme dan merdeka.
Tahun kita merdeka, tidak terasa.
Tapi sampai sekarang masalah nasionalisme dan merdeka itu selalu menjadi istilahnya diskursus ya bagi kita semua.
Apa sih misalnya nasionalisme Indonesia, apa Indonesia itu sendiri dan makna dari kemerdekaan.
Mungkin kita mulai dari Anda, Mas Adi.
Kalau kita bicara mengenai agak filosofis sedikit.
Makna kemerdekaan bagi negara seperti Indonesia ini.
Abad ke-21, sudah 73 tahun.
Belum tua-tua amat.
Tapi sudah tidak terlalu muda lagi ya sebagai negara.
Bagaimana Mas Adi memandangnya?
Seneng aku meskipun tua tapi masih lebih muda daripada Indonesia.
Ya, kemerdekaan tentunya bermakna luas ya.
Paling tidak buat aku adalah suatu kondisi yang menguntungkan, yang luar biasa, tidak terbayangkan.
Kalau aku hidup di tahun 30-an, 40-an gitu ya.
Di mana sekarang aku bisa berkarya, bisa bikin musik, bisa bikin konser.
Tanpa takut kalau ngomong soal merdeka, ngomong Indonesia, saya bisa ditangkap dan sebagainya. Ya.
Paling tidak kadang-kadang itu kita take it for granted gitu karena udah kemarin begitu gitu.
Tapi kalau kita lihat sekarang hari ini ada bangsa-bangsa lain di Timur Tengah, Afghanistan segala macam yang tiap hari.
Kita tuh hari ini nih sebenarnya harus mensyukuri banget. Kita masih perlu beruntung, perlu bersyukur.
Yaitu mempertahankan persaudaraan dan persatuan kita supaya tidak gampang terkoyak-koyak.
Itu penting sekali, apalagi ya memang benar sekali dunia sekarang ini walaupun semakin.
Lama semakin banyak kan dunia berdemokrasi, tapi konflik dan juga istilahnya justru antar saudara.
Dan istilahnya konflik horizontal itu masih sangat terasa. Mungkin sekali lagi mengenai kalau kita.
Bicara merdeka, ya paling gampang kan merdeka dari penjajah misalnya, atau merdeka dari ya zaman.
Orde Baru kita tidak boleh melakukan ini itu, pers juga dibungkam dan lain sebagainya. Tapi kalau
Untuk Indonesia sendiri ya, kira-kira hal-hal yang masih perlu supaya kita tuh benar-benar.
Merasakan nikmat kemerdekaan ini apa apa saja di? Saya kira rasa saling respect, saling hormat.
Menghormati pada yang berbeda. Ini yang kalau Pak Jokowi berulang kali menyatakan bahwa aset
Terbesar bangsa ini adalah persatuan dan persaudaraan. Kalau kita renungi lagi.
Bahwa Indonesia itu terdiri dari orang bilang 714 suku bangsa gitu ya, lebih dari 1.000 bahasa.
Gitu. Kita berbeda banget, belum agama, golongan dan sebagainya. Kok kita bisa tetap kompak sampai hari
Ini, di mana bangsa lain seperti di Afghanistan berapa mungkin tiga suku apa udah kayak begitu. Di
Syria dan sebagainya. Ini keajaiban dan kekuatan kita. Nah, ini sekarang mulai terasa ada ancaman untuk.
Supaya kita tidak kompak lagi lah katakanlah. Nah, ini saya kira tantangan zaman sekarang, bukan merdeka dari.
Penjajah, tetapi kemerdekaan dari saling curiga, saling merendahkan satu golongan ke golongan lain.
Dan sebagainya. Iya, Livi, Anda sendiri kan milenial. Nah, milenial itu mungkin apalagi yang lahir di dunia.
Yang sudah serba connected, digital, tidak paham apa sih Orde Baru itu, apa sih rasanya dikekang, di mana.
Tidak bisa beropini. Sekarang kan kita di dunia di mana setiap orang yang punya gadget itu bisa menyuarakan opini dan lain.
Sebagainya. Makna merdeka bagi Anda yang masih di bawah 30 tahun usianya. Ini apa kira-kira? Kalau buat saya.
Untuk mengharumkan nama bangsa seperti itu. Jadi kalau saya di bidang film, so I always put integrate.
Saya juga baru-baru ini membuat film layar lebar tentang gamelan juga.
And I think I agree with you that we should cherish our difference. And I
The difference and the diversity of Indonesia, it's our strength.
Dan selama ini kan ini Livi cukup lama kan di luar negeri, khususnya di Amerika Serikat.
Ini justru meningkatkan nggak rasa apresiasi terhadap kampung halaman?
Betul. Jadi kalau di Indonesia dulu kan setiap hari bisa makan nasi, bisa makan pecel.
Begitu di Amerika, it's makan nasi pecel, you can't have it every day.
Makanya saya terus membuat film yang ada tentang Indonesianya seperti itu.
Karena Indonesia sangat kaya.
Kita aja sebagai orang Indonesia.
Belum tentu bisa ke semua pulau.
Belum tentu bisa nyobain semua makanan yang ada di Indonesia gitu kan. And
Mungkin satu lagi kata yang sekarang sering digunakan ya, nasionalisme atau mungkin patriotisme.
Nah, ini bisa juga dipandang dari negatifnya.
Misalnya kalau sisi patriotisme.
Kita lihatlah, taruhlah seperti negara Amerika Serikat aja.
Sebenarnya ya di bawah Presiden Donald Trump itu mungkin patriotismenya digunakan untuk lebih.
Tapi curiga terhadap pendatang dan lain sebagainya.
Livi sendiri melihat ini, apalagi tinggal di negara Amerika Serikat.
Makna dari nasionalisme bagi Livi itu?
Apa sebenarnya yang bisa dipelajari dengan begitu banyak ya sekarang yang istilahnya polarisasi, kecurigaan satu sama lain?
Ini bukan saja di Indonesia, tapi di negara seperti Amerika Serikat.
saya pikir seperti untuk berkongsi
Like to be united, you have to start with yourself and you have to cherish.
dan dari sana orang di sekitar anda akan melihat anda dan juga menghargai perbedaan
Kayak contohnya saya di Amerika itu kan nggak terlalu banyak juga kayak orang Indonesia yang di film.
Ataupun orang Asia ataupun wanita gitu.
Tapi you just kind of like cherish it and just share your culture and.
That's I think it's nationalism.
Kalau Adi gimana?
Wujud nasionalisme yang kita perlukan lah sekarang ini.
Apalagi ya seperti itu di Inggris ada Brexit, di Amerika Serikat ada ya Donald Trump.
Belum lagi di negara negara lain yang mereka lebih mementingkan golongan dan lain sebagainya.
Makna dari nasionalisme ya.
Saya melihat bahwa semangat ultranasionalisme itu sebenarnya hanya dipakai, hanya alat untuk memenangkan rejim golongan atau kepentingannya.
atau pemilu mungkin
Atau ambisinya untuk berkuasa.
Saya kira saya lihat begitu.
Mau di mana aja.
Akhirnya yang tadinya semangat nasionalisme, akhirnya lebih ditingkatkan, lebih dikentalkan jadi ultranasionalisme gitu untuk kepentingan dia.
Kalau lihat dari perkembangan dunia ini di mana kita jadi borderless dengan gadget gitu yang dulu saya mau menikmati konser yang ada di New York mesti nunggu berapa lama.
Belum tentu juga bisa menikmati kan.
saya bisa menikmati kan rekamannya
Belum tentu nyampe ke Indonesia.
Saya mesti keluar gitu.
Sekarang di detik yang sama saya bisa menikmati.
Kadang-kadang kita chatting gitu, kita di medsos gitu.
Kita terhubung dengan kita nggak sadar, oh itu bangsa ini tinggal di sini gitu.
Semua udah jadi satu.
Mana mungkin kita semua dipertemukan jadi di connect dalam satu komunitas dunia gitu ya.
Tiba-tiba sekarang mau dipisah lagi ke zaman dulu di mana kita.
Disekat, sekat, sekat, nggak mungkin.
Indonesia pun saya kira begitu.
Kekuatan kita adalah sinergi dari berbagai perbedaan.
Kita harus bisa saling menghargai untuk bersinergi menghasilkan sesuatu.
Tapi dengan dunia yang borderless ini tidak ada batas, bisa berkarya di mana saja.
Nah, makna nasionalisme ini masih ada relevansinya nggak Adi melihat?
Apalagi kan Adi juga punya dua putra ya yang milenial.
Bagi mereka ini sesuatu yang masih.
Penting nggak? Padahal ya seperti itu.
Dunia Facebook, dunia maya itu tidak ada sekat sekatnya.
Tantangannya ya itu kita jadi kadang-kadang lupa bahwa kita tuh punya negara.
Kita punya satu komitmen Republik Indonesia.
Undang-undangnya begini, Pancasila dan sebagainya, ideologinya apa segala macam.
Kadang-kadang kita lupa, kita nyaman berkawan dengan ini, membentuk komunitas ini.
Seperti musisi sekarang tidak harus.

Tapi dia punya komunitas di luar dan sebagainya.
Kita interconnected gitu ke sana kemari membentuk komunitasnya sendiri-sendiri.
Sebenarnya memang makin sulit bukan hanya buat Indonesia.
Buat semua bangsa, akhirnya apakah masih relevan sebuah institusi yang namanya negara itu?
Tapi saya kira terlalu jauh lah untuk membayangkan Indonesia itu dan Amerika dan bangsa lain.
Dan negara lain jadi bubar.
Udahlah kita satu koloni bumi.
Saya tetap memerlukan, saya kira dalam waktu ini memerlukan kesepakatan, kesadaran.
Kita nih adalah bangsa Indonesia.
Bagian dari Republik Indonesia yang diperjuangkan dengan darah dan apa segala macam.
Dengan Pancasilanya dan sebagainya.
Saya kira tetap harus diingatkan.
Kita tuh di situ rumah kita. Gitu.
Tapi itu justru jangan yang membuat kita menutup diri kan.
Tapi justru membuka.
Diri kepada yang lain.
Karena pada akhirnya kita adalah manusia di satu planet.
Itu rumah kita satu.
Kita istirahat sebentar.
Livi dan juga Adi.
Tapi kita akan lanjutkan insight sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih bersama Insight.
Kita juga lanjutkan dialog khusus ya mengenai nasionalisme.
Bersama dua narasumber yang sudah hadir.
Seorang komposer sudah tidak asing lagi bagi kita.
Adi MS, dan seorang sutradara muda.
Dan Livi ini saya ingat ini pertama kali wawancara Livi.
Usianya masih 20 sekian.
Sudah menyutradarai sebuah film di Amerika Serikat.
Judulnya A Brush with Danger.
Sempat juga dimasukkan untuk nominasi Hollywood.
Dan Livi ini di situ menyutradarainya.
Tapi juga membintanginya bersama adiknya kan.
Martial art dan lain sebagainya.
Terakhir ini ikut dalam ini ya, mendokumentasikan Poco Poco.
Ini Adi dan juga Livi biasanya.
Di Indonesia ini kita paling jago ya.
Kalau istilahnya membuat pesta.
Dan membuat acara khususnya.
Apalagi tahun ini dengan adanya Asian Games.
Ini gimana Livi dilibatkan untuk mendokumentasikan poco-poco.
Yang melibatkan berapa? 65?
Ribu orang itu dari.
Peserta dari Sudirman sampai ke HI ya.
enam puluh lima ribu peserta
Itu saya dan tim saya mendokumentasikan.
Karena we think this is like a very historical moment.
And udah gitu kan poco-poco gitu kan.
So this is super cool.
Dan kebetulan pas kemarin itu juga.
Dapat penghargaan jadi duta.
Dan pemuda hebat ini ya didapat.
Sebagai salah satu inspirator ya.
Awal asal usul keterlibatan.
Apakah memang diminta atau Livi sendiri yang mengusulkan?
Karena Livi sendiri kan paling.
Beberapa kali ya membantu.
Apakah itu dari pariwisata untuk membuat.
Ini trailer atau film film dokumentasi?
Kebetulan saya senang banget.
Kalau bisa bekerja sama.
Kayak sebelumnya tahun lalu.
Saya mengerjakan beberapa film untuk.
Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Los Angeles.
Untuk promosi Indonesia.
Promosi pembuatan visa atau pembuatan paspor.
Dan saya juga senang banget.
Kalau bisa sharing jadi pembicara gitu.
Jadi kebetulan sejak tahun lalu.
Udah jadi duta Menpora.
Dan di situ tahun lalu.
Saya jadi pembicara di Kirab Pemuda.
Dan terus sampai akhirnya.
Dan kebetulan wah.
Ini this is like a great moment gitu.
Jadi saya pikir kita harus dokumentasikan.
Itu it's a 6K.
Camera, kayak bioskop tuh 4K kan.
Ini fundingnya semua anggarannya dari
Yang ini kita bantu.
'Cause this is like something historical.
And we want to do this.
Anggaran jadi dari kantong sendiri maksudnya?
Kru saya udah bolak-balik.
And they love it.
Jadi saya propose.
Yang udah sekali ke Indonesia tuh udah.
Kita nanti bakal bikin filmnya.
Terus kita juga.
itu mau diapain
Mau ditayangkan di mana?
Buat saya tuh.
Yang lebih penting kalau.
Promosinya di internasional.
Indonesia tuh sebenarnya udah.
Kayak gamelan udah dipakai di film Avatar.
Dan itu ditulis Los Angeles Times gitu.
Pakai Balinese gamelan.
Dipakai di TV show Star Trek.
Dipakai juga untuk Nintendo Games.
Mayoritas orang tahu.
Nah, di Amerika tuh.
Masih banyak yang.
belum tau gitu
Tahu gitu.
Kecuali mungkin emang bidangnya.
Memang di industri musik gitu.
Nah, itu kan sayang.
It belongs to Indonesia gitu.
Setiap ada kesempatan.
Atau promosi Indonesia.
Kru film yang dari Los Angeles.
Kamera Red itu.
Yang dipakai syuting.
Full HD tentu saja.
Yeah, it's like more than that.
Berapa panjangnya satu?
Mau bikin something.
Karena kalau panjang.
Itu kan like.
Seorang anak Indonesia.
Di luar negeri itu bagaimana? Seberapa sulit atau seberapa tidak terlalu sulit bagi Livi untuk
Ini kan kita bicara Hollywood ya, bicara California dan juga industri yang luar biasa di Amerika.
Serikat itu sangat berkompetitif ya. Selama ini Ya, dulu sulit, sekarang udah nggak sulit. Dulu awal-awal.
Sebelumnya, karena kalau mau jadi sutradara tuh gak bisa loncat kan. So it took a few years. I just took any opportunity I could get.
Jadi waktu itu aku pernah kerja di bagian prop, bagian production design, just anything, if there is like an opening.
Itu film yang Brush with Danger.
Masuk seleksi nominasi Oscar, that can opens up a lot of doors. Jadi kalau sekarang udah nggak terlalu.
Susah lah. It's pretty easy. Kalau dulu ya susah. Terus izin kerja di Amerika itu saya daftar.
Film-film itu kan kita harus ngeliat market juga kan. Nah, saya selalu konsultasi gitu. Ini saya pengen
Kalau Adi kita mendengarkan cerita seperti anak muda seperti Livi, kita membuat semangat ya bahwa.
Sebenarnya siap orang Indonesia itu mampu ya, mampu menerobos ke mana saja, tapi yang penting itu.
Gigih dan harus tahu ya bagaimana pintar-pintar mencari pasarnya juga. Kita istirahat sebentar.
Tapi kita akan lanjutkan ya Livi dan Adi setelah yang berikut ini, tetaplah bersama Insight kami.
Akan segera kembali. Iya, masih bersama Insight, kita lanjutkan dialog kita kali ini khusus mengenai
Nasionalisme dalam rangka 17 Agustus ditemani oleh Addie MS, komposer ternama Indonesia dan juga

Kita sudah mendengarkan tadi ya, salah satu sebenarnya sangat inspiring ya, anak.
Muda Indonesia sukses bukan jago kandang saja, tapi justru di Hollywood, di Amerika Serikat, dan banyak.
Juga saya rasa ini salah satu dari wujud nasionalisme adalah mengenalkan Indonesia.
Dari segi citra positif ke dunia internasional. Nah, kalau Adi kita sudah kenal dari dulu lewat.
Musiknya, yang rekamannya dan lain sebagainya, yang saya lihat itu ada benang.
Merahnya itu spirit cinta tanah airnya. Biasanya kalau 17 Agustus.
Kesenian atau musik itu digunakan sebagai untuk mewujudkan rasa cinta terhadap Indonesia ini karena.

Cara lah yang berkaitan dengan.
Dan lain sebagainya.
Mungkin awalnya adalah.
Kecintaan saya pada musik simfonik yang di Indonesia.
Dan 27 tahun lalu.
Saya bersama Indra Bakri.
Odi Agam mendirikan Two Hour Orchestra.
Merasakan adanya tantangan bahwa.
Selain mempunyai beragam.
Seni tradisi yang kita banggakan.
Kita juga ingin seperti bangsa.
China, Jepang, Korea.
Dan sebagainya yang mereka bangga.
Dengan seni tradisinya, tetapi begitu.
Dalam hal musik simfonik, musik klasik.
Dan sebagainya, mereka punya.
Orang-orang yang hebat-hebat yang udah.
Hanya di tradisi aja. Nah, saya.
Tiba-tiba punya impian kita juga.
Mesti sejajar dengan bangsa lain untuk.
Di luar tradisi itu.
Nah, ternyata waktu itu baru.
Baru enggak gitu waktu kita lihat.
Satu demi satu aspek di Indonesia.
Oh, bahkan lagu Indonesia Raya.
Lagu kebangsaan kita.
Tiba-tiba saya waktu itu tersadar.
Kita tuh punya lagu kebangsaan rekaman itu yang
Usianya pada saat itu udah 46 tahun.
Udah analog yang kresek-kresek gitu.
Piringan hitam.
drri yang berperbanyak empat puluh enam tahun
Memperbanyak 46 tahun, sementara.
Di saat yang sama di televisi, di radio tuh.
Udah digital digital, udah jernih gitu.
Tapi begitu membunyikan Indonesia Raya.
Selalu dengan yang rekaman yang.
Yang kres gitu.
Nah, tiba-tiba saya lihat ini musik simfonik juga.
Membuka masyarakat Indonesia.
Melalui itu tadi.
Maka terus kita perjuangkan.
Merekam kembali, merekam ulang Indonesia Raya.
Dan 98 kita rilis.
Di CD Simfoni Negeriku.
Beserta lagu-lagu perjuangan lainnya.
Alhamdulillah sekarang setiap tahun.
Rekaman itu membahana di mall, di TV.
Dan sebagainya. Sebenarnya.
Gara-gara itu akhirnya muncul lagi.
Oh, kenapa nggak lagu daerah juga saya bikin.
Simfonik dan lain sebagainya.
Ternyata tantangannya banyak sekali.
Untuk memperlihatkan bahwa.
Musik simfonik itu indah dan bisa.
Menggelegar, bisa menyentuh.
Hati sanubari kita. Terus yang kedua,
Lagu daerah kita.
Lagu nasional kita tuh banyak yang sebenarnya.
Bagus kalau di aransemen dengan.
Serius gitu ya. Jadi ada dua.
Tantangan itu, apalagi belakangan.
Muncul tantangan untuk.
Menghadirkannya di jalanan.
Di tempat terbuka bersama.
Menyatakan rasa kebangsaannya.
Waktu di Balai Kota, kemarin di Senayan.
Di jalan-jalan. Belakangan saya jadi.
Sering diminta di pusat rehabilitasi.
Kampus, di kedokteran, persatuan.
Karena musik memang banyak sekali.
Benefit terapeutiknya juga.
Of the soul lah istilahnya kalau kita.
Mendengarkan itu bisa, apalagi kalau misalnya.
Indonesia Raya sudah dikumandangkan pada saat kita.
Atlet kita menang.
Di mana itu ya semua orang itu.
Pasti tergugah. Tapi dalam perjalanannya.
Karena kan 27 tahun, apalagi kita tidak.
Belum punya lah istilahnya.
Simfoni orkestra dan ini.
Ini bagaimana membangunnya, Adi? Karena
Kan memerlukan SDM-nya juga.
Sementara mungkin di kita.
Jumlahnya itu kan masih.
Belum pada saat Adi.
Mulai itu kan masih belum semacam.
Inilah cukup lah itu.
Dengan counterpart kita di
Dari China gitu mereka.
Bilang kami punya 76 orkes.
Simfoni dengan dukungan pemerintah.
Kita satu pun yang dukungan pemerintah juga.
Belum ada gitu. Sebenarnya kita
Kita sebenarnya mesti malu dibandingkan.
Dengan Singapura, Thailand.
Mereka punya orkes simfoni negara gitu.
Wah, luar biasa. Mereka concert hall.
Banyak. Kita satu pun concert hall punya pemerintah.
Nggak ada. Dalam batin sebenarnya.
Semua malu gitu.
Untuk menyelenggarakan suatu
Aktivitas orkestra baik latihan maupun.
Konser itu butuh.
Dana yang luar biasa, itu high cost.
Activity gitu. Di Amerika.
Kemudian menyalurkan sesuai dengan.
Siapa yang jelas dari pemerintah kan tidak ada anggaran.
Dari APBN, tapi filantropis.
Ataupun akhirnya harus
Kerja keras cari sponsor.
Saya kira mesti didorong dengan policy.
Pemerintah misalnya di Amerika, sponsor.
Untuk hal seperti itu.
Ada dikenakan tax deductible. Ya.
Kemudian dapat insentif dari pemerintah.
Di Singapura demikian, yang lainnya begitu.
Seni ya udah sama aja yang lain treatment.
Tapi dari sejak perjalanan 20.
Tahun ini apresiasi masyarakat.
Indonesia, bukan saja terhadap musik.
Yang simfoni dan yang konser itu.
Tapi terhadap lagu-lagu.
Daerah kita yang mungkin.
Dulu dimainkan dengan.
Ya, lebih ke instrumen.
Tradisional, tapi sekarang dengan.
Orkestra dan itu bisa dimainkan.
Di seluruh dunia itu bagaimana?
Baik lah gitu, apalagi waktu.
Saya diberi kesempatan oleh Garuda.
Membuat musik-musik daerah dalam bentuk.
Simfonik yang sekarang bisa dinikmati di.
Cabin gitu.
Setiap kita take off atau landing.
Ada lagu daerah. Nah, itu yang membuat.
Melalui karya saya.
Itu lebih familiar.
Dengan suara-suara simfonik itu.
Itu terima kasih juga pada Garuda.
Saya nggak akan berhenti berjuang. Saya.
Saya luar biasa ini.
Persistensi dia, bagaimana.
Ada beberapa generasi muda yang.
Saya lihat di medsos bawahnya.
Ngeluh, ngeluh, ngeluh.
Lalu ini mesti jadi contoh seorang. Tapi karyanya mana gitu.
Livi gitu, yang nggak ngeluh.
Tapi selalu cari peluang.
Ini kesempatan saya nggak mikir. Fighting spiritnya harus ada.
Oh, saya udah begini, saya udah di level ini.
Enggak, dia terus.
Saya hormat pada Livi.
Jadi kita juga merasa optimis ya.
Masa depan Indonesia kalau anak-anak muda.
Sebentar, Livi dan juga Mas Adi, kita akan lanjutkan.
Setelah yang berikut ini, Insight akan.
Kembali, jadi jangan ke mana-mana dulu.
Ya, kembali bersama Insight.
Ditemani oleh Adi MS.
Seorang sutradara muda.
Livi dan Adi, kita bicara.
Banyak dengan bentuk-bentuk.
Mewujudkan rasa cinta tanah air.
Memang tadi Adi.
Kalau kita mengikuti medsos.
Itu biasanya kan orang lebih banyak.
Mengeluh ya. Padahal.
Kan sebenarnya kan.
Kalau energi mengeluh itu kita salurkan.
Untuk berkarya itu juga bisa.
Menjadi bukan saja sesuatu yang positif.
Tapi bentuk nasionalisme.
Yang nyata. Nah, salah satu yang saya lihat.
Kegiatan LIPI di Amerika Serikat.
Selain membuat film dan lain sebagainya itu.
Misalnya dengan di Yale atau.
Juga dengan bukan hanya dengan komunitas.
Diaspora Indonesia yang ada di sana.
Tapi justru dengan orang-orang Amerika.
Di sana anak-anak muda.
Yang dibicarakan mengenai.
Indonesia. Apa yang Livi
Ceritakan mengenai Indonesia itu.
Dan apa apa saja.
Membuat mereka tertarik terhadap Indonesia?
Saya selalu menceritakan.
Kekayaan Indonesia, 17.000 pulau.
Kita banyak suku etnis.
Dan saya juga cerita bahwa.
There's more.
Than just beautiful beach. Karena kan yang paling terkenal.
Bali kan, jadi orang pikirnya wah pantainya bagus.
Good for serving, but there's more than that gitu.
And a lot of.
People still don't know Indonesia is like.
The fourth most populous country.
Jadi saya I touch upon that.
Terus saya biasanya juga.
Tayangin film-film yang saya buat.
Yang ada tentang Indonesia.
Gitu. Just to familiarize.
Saya suka bagi-bagi makanan juga.
Karena it's easy for
To fall in love with the food. Yeah.
Dan waktu itu sempat juga.
Kebetulan saya diundang jadi pembicara di
Yale University untuk sebuah conference.
Nah, sebelumnya itu.
Sehari sebelumnya kebetulan.
Hari Kartini. Jadi kita main angklung.
So it was pretty fun.
Biasanya apa yang ditanyakan oleh mereka?
Kepada Livi khususnya Indonesia.
Ya, terus terang kalau namanya juga kalau.
Berita itu biasanya no.
Bencana alam atau kalau tidak.
Ada bom, terorisme dan lain sebagainya.
Atau kemiskinan dan lain itu.
Itu apa yang biasanya yang ditanyakan oleh mereka?
Dan membuat mereka tuh.
Lebih ingin mengenal Indonesia.
Ya, kadang-kadang itu betul.
Newsnya yang kurang bagus ya yang dikenal.
Ya salah sendiri kita juga sih. Karena
Jadi kita selalu kayak.
Menunjukkan sisi lainnya gitu loh.
Bahwa nggak semua yang mereka dengar tuh.
Ya memang that.
That's like the 1% of bad things that

I just keep sharing about that and.
Mereka kadang-kadang concern dengan safety.
Kalau ke Indonesia tuh.
Karena kita suka travel warning, sedikit-sedikit travel warning gitu.
Mereka takut gitu.
tapi aku bilang tidak tidak tidak tidak apa apa
Just came back to Indonesia for a month.
I brought my crew from the US and.
Aku selalu kayak relate dan.
Aku sering bawa kruku kan kalau ke mana-mana.
Itu untuk mereka juga ngomong gitu loh.
Kan kalau orang Amerika dengar orang Amerika ngomong.
Kan lebih percaya gitu kan. Kayak.
orang indonesia yang di amerika itu kan kita kalau ada orang indonesia lain kan
Oh iya gitu. Nah, untuk mereka sharing bahwa
Indonesia tuh nggak gitu.
Gitu loh. Indonesia is so amazing. Indonesia.
Biasanya kan Indonesia is dangerous, dangerous.
Too full. Oh yeah, that's a good one. Yeah.
Adi, untuk tahun ini.
Ya, you're the go-to person lah kalau.
Urusan 17 Agustus membuat kita merasa.
Lebih cinta lagi.
Biasanya ADMS dipanggil ya.
Semangat kita berkobar, apalagi tahun ini.
Asian Games. Nah, kita semua heboh.
Asian Games. Apa kira-kira yang
Akan disumbangkan untuk tahun ini?
Biasanya setiap tahun.
Tapi tahun ini terpaksa.
Waktu saya benar-benar habis buat.
Asian Games jadi music.
Director di sana bersama Ronald Steven.
Rela karena Asian Games itu.
Kan satu peristiwa yang langka.
Terakhir 56 tahun yang lalu.
Ketempatan lagi mungkin 30 tahun.
Dari sekarang lagi. Jadi saya pikir.
Udahlah, yang lain nggak penting.
Jadi kurang penting dibanding Asian Games.
Ini memang tugas negara yang begitu besar.
Tapi apa yang kita ingin tunjukkan?
Karena nanti kan begitu banyak negara yang.
Menyaksikan khususnya Adi ini nanti opening.
Payung Anda ini untuk membuat.
Sukses ya acara apa yang kita.
Sebagai music director.
Ini musik Addie MS, bukan.
Beda dengan ini konser saya di mana.
Terserah saya, repertoar terserah saya.
Ini enggak, saya semua berdasarkan.
Kemudian dengan timnya gitu, ini minta.
Musik ini begini begini begini, yang kemudian.
Mewujudkannya belum tentu.
Saya pribadi yang arrange.
Mayoritas memang aku yang orkestrasi.
Tapi ada bagian tertentu, wah ini.
Ada yang lebih cocok.
Daripada saya, maka saya minta arranger.
Kemudian karena ini bukan hanya musik simfonik.
Ada musik tradisi juga.
Dimainkan oleh musisi.
Tradisi kita, gamelannya.
Apa segala macam melibatkan.
Wah, lebih dari 100 lah gitu ya.
Belum orkes simfoninya.
Orkestra simfoninya di Praha itu lima.
Beragam. Tapi nafasnya itu.
Kira-kira setelah orang misalnya menyaksikan pembukaan.
Yang ingin didapat?
Maunya Khususnya untuk opening.
Kan kalau opening kan wah dengan.
Banyak harapan yang kita.
Ini tujukan ya.
Related ke Indonesia.
Dari tangga nada pentatonik.
Dari situ aja.
Nanti udah ada gitu.
Eksposisi di situnya gitu.
Tetapi juga lebih dari itu.
Instrumennya gitu ada.
Instrumen yang memang khas Indonesia gitu ya.
Tetapi juga ada.
Dengan saya katakan tadi libat.
Suara simfonik dan sebagainya.
Tetapi Indonesia yang kekinian gitu.
Indonesia yang modern, Indonesia yang besar.
Indonesia yang modern.
Jangan orang taunya, oh Indonesia.
Tradisi ini wayang.
Itu bagus, itu harus kita pertahankan.
Seperti saya selalu melihat.
Jepang dan sebagainya.
Di mana itu tadi mereka preserving.
Mereka punya tradisi.
Seni tradisi juga yang.
Internasional gitu. Pengennya Indonesia.
Nanti dilihat melalui musik.
Yang seperti itu, yang besar.
Yang hebat. Mudah-mudahan.
Iya, mudah-mudahan kita sudah tidak sabar ya.
Jadi nanti Adi.
Dan teman-teman untuk opening sama.
Closing ya. Jadi sebenarnya kan.
Gaung yang paling besar itu kan.
Biasanya Pak ketika opening.
Dan closingnya. Kita istirahat sebentar ya.
Livi dan Adi, masih ada satu segmen lagi.
Bersama Insight, jangan ke mana-mana dulu.
Insight dan tamu kita kali ini.
Adi MS dan juga.
Nasionalisme Kemerdekaan Semangat 17.
Agustus, tapi ini ada sesuatu yang.
Mungkin saya ingin mendapatkan.
Masukan dari baik Livi.
Adi juga kalau di Twitter misalnya.
Medsos kan cukup aktif ya.
Nah, dengan adanya.
Ini kan ya memang istilahnya.
Semua orang sekarang kan bebas.
Berpendapat ya, tapi kadang-kadang kan.
Apalagi kalau mudah.
Menjelang pemilu, pilkada.
Dan lain sebagainya.
Itu lebih banyak kita melihat misalnya.
Polarisasi, orang berantem.
Intoleransi dan juga.
Lebih menekankan perbedaan.
Kita menggunakan media sosial ini.
Ya, justru untuk meningkatkan.
Rasa kecintaan kita terhadap.
Bukan saja tanah air tentu saja, tapi satu.
Livi? Dan apakah ini memang
Concern lah bagi anak muda sekarang.
Milenial atau mereka sebenarnya lebih.
Ya nggak terlalu peduli pokoknya.
Kalau saya sih selalu berusaha untuk
Melihat sisi positif ya.
Jadi like.
You said, it's better don't complain, just
Do something else that's positive.
So I try to do that and I think it's good for me and.
It's good for everyone around me and.
It's good for the works too.
So.
Not to complain. And.
Kayak untuk kru saya gitu ya, kita.
I always tell them, udah jangan.

Well, just do something good.
So that's what we focus on.
Tapi kalau misalnya teman-teman usia.
Livi yang milenial itu.
Ini bagaimana? Apakah mereka merasa yang
Itu sesuatu yang penting atau?
Sekarang kan udah nggak relevan lagi.
Kita kan mau kerja juga bisa di mana saja.
Dan ya istilahnya.
Dunia tanpa batas.
Dunia maya itu kadang-kadang.
Justru lebih real daripada.
Dunia.
Dunia yang real gitu.
Karena sense of identity ini masih dimiliki.
Atau tidak? Apalagi anak-anak diaspora.
Teman-teman diaspora di Amerika ya.
Itu kan yang itu.
Kita justru like.
We really like value this gitu.
Karena we miss it.
Like from everything gitu.
Kita ada acara apa pakai batik.
Ada acara apa pakai baju tradisional gitu.
Saya pernah juga ke event yang benar-benar.
Like it's like a Hollywood event.
Aku pakai kebaya.
Sampai tukang parkirnya.
Like for us we miss.
So kalau untuk teman-teman yang di Amerika sih kita.
Masih ada gitu.
I think when you're abroad.
For this long, you really miss every.
And you really learn how,
To appreciate like everything that maybe you take for
Granted when you're here. Iya.
Adi, ini kan Anda.
Juga sering menggunakan Twitter.
Untuk menyebarkan lebih banyak.
Apa yang membuat.
Ya, menjadi concern Anda lah.
Khususnya bagi ya pengguna.
Yang harus di kalau bisa ya.
Kita ubahlah budayanya.
Jangan menjadi semua.
Politik jadi berantem.
Ini jadi berantem.
Dan lain sebagainya.
Saya melihat alami ya.
Seenaknya di Twitter karena memang.
Negara demokrasi, bebas berpendapat.
Dan apalagi sekarang.
Kebebasan itu nyata benar.
Orang jarang sekali ditangkap.
Baru belakangan ini ditertibkan.
Yang ujaran kebencian dengan ITE.
Tapi dari yang
Dikekang tiba-tiba dibuka gitu.
Akhirnya muncul satu kebiasaan.
Baru untuk ngomong apa aja.
Gitu ya, seolah-olah makin ekstrim.
Makin punya kebanggaan.
Itu kenapa ya kira-kira ya? Gue berani ngomong begitu.
Pembesar itu, si petinggi itu.
Jadi ada semacam kebanggaan gitu ya.
Malahan ada agak kurang.
Ada gitu ya, kalau nggak kebablasan gitu.
Tapi belakangan saya terus terang.
Berperang terhadap saya sendiri.
Untuk kalau dulu masih.
Masih agak keras gitu ya. Sekarang saya
Berusaha sebisa mungkin, belum tentu.
Berhasil, tapi sebisa mungkin.
Untuk kalau saya suka atau saya
Ya udah ngomongin kebagusan.
Dia aja. Saya nggak.
Terlalu peduli terhadap lawan.
Politik atau yang serang dia.
Gitu, berusaha ya.
Tapi kadang-kala udah gatel nih.
Yang sekarang sedang bekerja kok.
Tapi dia sendiri begini, kadang-kadang.
Kalau saya harus menyampaikan, saya berusaha.
Sampaikan secara halus.
Kan kadang-kadang ada haters itu kan juga. Oh, banyak.
Nah, itu perasaannya itu bagaimana itu?
Dulu awal-awal main medsos ya, geram gitu.
Tipis juga kupingnya.
Kalau sekarang jadi hiburan malah gitu ya.
Saya kan kalau aransemen kerja malam, sering kali malam.
Jam 1 gitu, itu muncul tuh.
Perdebatan seru gitu.
Dan kebetulan saya nggak suka terlalu.
Pokoknya begitu nggak suka.
Ya udah biarin aja. Block aja atau mute ya.
Jempol saya lebih cepat daripada pikiran saya.
Langsung blok, puk, puk, semudah itu.
Dia mudah ngomong.
Yang jelek gitu mudah.
Menghina, mencaci maki, kenapa jempol
Saya nggak mudah untuk blok kan mudah.
Livi, Anda kan sekarang.
Jadi duta Kemenpora itu.
Apa sih sebenarnya tugasnya dan Anda
Sebagai anak muda, kira-kira apa yang
Diharapkan dari peran Anda.
Untuk lebih menginspirasi.
Anak anak muda di Indonesia?
Anak-anak muda Indonesia, karena Indonesia tuh
Banyak banget talent ya. Tapi yang
Saya lihat tuh di Indonesia, it's not of lack of talent.
Anak-anak muda Indonesia sering kali.
Kurang pede. Jadi punya
Talent, tapi nggak pede.
Jadi saya banyak sharing tentang
Itu gini loh, kita coba aja.
You succeed. Tapi kalau kita nggak coba,
Jadi saya selalu.
Itu dan saya selalu share gitu loh bahwa.
Kalau buat saya di Amerika, ketika saya
Ditolak gitu kan sampai sekarang juga.
Aduh gitu. Tapi ya udah saya nyetir.
Satu jam cari makanan Indonesia.
Sedih 2 jam. Setelah 2 jam itu.
Tapi kalau saya 3 minggu bersedih-sedih.
Dalam kamar itu kan.
Ya udah 2 jam sedih, setelah itu.
Move on. Iya, nggak ada gunanya juga ya.
Adi, pesan Anda khususnya.
Untuk anak muda dan juga untuk.
Inilah, apalagi kan Adi juga punya.
Yang milenial itu kira-kira.
Ke depan jauh lebih optimis.
Orang yang tidak mengeluh.
Dari keterbatasan apa pun.
Bahkan sampai keluar Indonesia.
Bahkan ke negara adidaya.
Dia menemukannya. Kalau mau usaha,
Mau usaha keras, persisten.
Bisa seperti Livi. Nah, ini contoh yang baik.
Dengan anak muda adalah.
Eh, zaman saya dulu seumur kamu ya.
Jadi musisi, bukan jadi konduktor.
Dulu mau jadi musisi aja gitu.
Saya butuh referensi, saya pengen belajar, pengen.
Tanya pengen masterclass apa segala macam di Indonesia.
Susah sekali. Mau nonton.
Jadi saya punya kebiasaan dulu setiap tahun.
Itu saya ke Amerika, New York, LA.
Makanya saya familiar banget dengan New York sama LA.
Nonton musical. Memperbaiki diri ya.
I broke again, pasti, pasti.
Benar-benar kadang-kadang utang gitu.
Tapi saya punya banyak buku dari Amerika.
Apa dulu, zaman dulu tuh.
Nah, terus terus.
Nyari duit untuk dihabisin di sana untuk ilmu, ilmu, ilmu, ilmu.
Nggak perlu lagi Mr. Google.
Tiba-tiba ada satu hal yang saya perlu.
Ketahui di saat itu juga, oh tunggu.
Maksudnya yang saya bicara bisa begitu.
Dulu saya mesti ngumpulin duitnya.
Teknologi yang sekarang Anda nikmati.
Buat aku dulu. Sekarang.
Nah, itu jangan sia. Anak muda sekarang.
Harus lebih hebat, lebih bagus.
Daripada saya. Apalagi kita memiliki.
Begitu banyak teknologi yang
Membantu kita untuk.
Melakukan yang jauh lebih banyak lagi.
Lebih besar lagi. Terima kasih banyak.
Tapi Adi dan Livi ini ada contoh.
Dua ya anak bangsa.
Yang wujud nasionalismenya.
Kontribusinya dan saya rasa setiap.
Kalau setiap bangsa, anak bangsa.
Berkarya, mencari ilmu dan juga.
Berkontribusi untuk memajukan.
Negara Indonesia ini kita hanya bisa.
Bangsa yang besar dengan
Jumlah penduduk yang besar katanya bonus demografi.
Ini harusnya betul-betul.
Kita wujudkan dengan melakukan sesuatu.
Jangan terlalu banyak mengeluh.
Mengeluh dikit boleh, tapi untuk
Memperbaiki, iya, bukan untuk merusak.
Sekali lagi Adi dan Livi.
Good luck, sukses. Terima kasih banyak.
Kita tunggu karya-karya Anda berdua.
Berikutnya dan ya.
Demikian dialog kita kali ini.
Bersama Adi dan Livi.
Dan tentu saja.
Kita tunggu ya karya karyanya yang berikutnya.
Bagi generasi Indonesia saat ini.
Makna kemerdekaan mungkin tidak sama ya.
Dengan generasi sebelumnya.
Namun bukan berarti generasi.
Sekarang tidak dapat memaknai.
Setiap generasi tentu punya perjuangannya.
Menanamkan semangat nasionalisme dengan.
Yang mendunia kalau bisa.
Merupakan salah satu cara untuk memaknai.
Negara kita yang tercinta, Indonesia.
Demikian My Insight kali ini.
Anda juga dapat menyaksikan Insight with.
Desi Anwar di kanal YouTube.
Di CNN Indonesia.
Sampai jumpa dan.